Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan lokasi isolasi terkendali.
Dalam rangka penanganan COVID-19 di ibu kota, penetapan tiga lokasi baru tersebut.
Milik Pemprov DKI tertuang dalam keputusan Gubernur DKI nomor 9.
Yang ditandatangani Anies Baswedan pada 22 September 2020.
Ada tiga lokasi yang nantinya akan diperuntukkan bagi isolasi pasien COVID-19.
Pertama, Pusat Pengajian dan Pengembangan Islam, Jakarta Islamic Center di Jakarta Utara.
Lalu Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur.
Dan ketiga di Geraha Wisata Ragunan, Jakarta Selatan.
Dan untuk mengetahui kesiapan tiga fasilitas tadi, sudah ada rekan saya Mardika Utama.
Selamat pagi, Dika.
Dika, terkait dengan pantauan Anda, apakah Anda sudah mendapatkan data terkini terkait dengan fasilitas?
Kemudian bagaimana nanti prosedurnya para pasien COVID-19.
Seandainya nanti mereka akan dirujuk ke tiga lokasi karantina baru tersebut.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, selamat pagi Yuda dan juga Nabila.
Saat ini saya berada di salah satu dari tiga lokasi baru terkait tempat isolasi mandiri.
Bagi pasien COVID-19 di Jakarta, yaitu di Wisma di Graha Wisata Ragunan, Jakarta Selatan.
Dan gedung ini memiliki 3 lantai, bisa Anda saksikan.
Dan tiga lantai ini terdiri dari 398.
Masing-masing kamar terdapat dua tempat tidur, tetapi juga ada tipe kamar yang diisi oleh 6 tempat tidur.
Namun pada praktiknya nanti kamar dengan luas masing-masing 5,5 x 4 meter ini.
Hanya akan diisi oleh dua pasien COVID-19 saja untuk menjalani isolasi mandiri.
Sehingga daya tampung mencapai 166 orang pasien di Graha Wisata Ragunan Jakarta Selatan ini.
Dan menurut pengelola dari Graha Wisata Ragunan yang merupakan milik dari
Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi kami belum bisa mendapatkan informasi terkini apakah gedung ini sudah diisi oleh pasien COVID-19.
Tetapi kemungkinan belum.
Dan kapan akan mulai diisi, bagaimana prosedurnya, kami masih terus menantikan informasi terkini.
Dari pihak Pemprov DKI Jakarta.
Tetapi memang terkait dengan isolasi mandiri ini segala daya dan upaya dilakukan, Yuda.
Dan juga.
Oleh Pemprov DKI Jakarta dan juga oleh Satuan Tugas Penanganan COVID-19 secara nasional.
Di antara adalah dengan terus menambah jumlah tempat isolasi mandiri.
Di Wisma Atlet Kemayoran, Tower 4 dan Tower 5 saat ini sudah difungsikan.
Dan diisi oleh lebih dari 2.000 orang pasien tanpa gejala.
Lalu kemudian itu pun tidak cukup, kemudian ditambah lagi satu tower tambahan.
Di Wisma Atlet Pademangan, yaitu di Tower 8 yang juga bisa menampung 1.500 orang.
Dan kini Pemprov DKI Jakarta juga mengaktifkan.
Tiga tempat baru di kawasan Jakarta Utara, yaitu di Islamic Center.
Lalu di kawasan Jakarta Timur di Geraha Wisata Taman Mini Indonesia Indah.
Dan di Jakarta Selatan yaitu di kawasan Ragunan.
Tepatnya di Geraha Wisata Ragunan ini.
Karena memang jumlah kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta jumlahnya terus bertambah.
Dalam rentang 800 sampai seribuan kasus dalam setiap harinya.
per dua puluh delapan september kemarin ada tambahan delapan ratus sembilan puluh delapan
Kasus sehingga jumlah total kasus aktif baik yang dirawat ataupun juga yang tengah menjalani.
Isolasi mandiri di sejumlah tempat mencapai lebih dari 12.000 orang pasien.
Yang dirawat di rumah sakit ataupun juga yang menjalani isolasi mandiri di sejumlah tempat.
Dan selain itu, Pemprov DKI Jakarta juga menjajaki kerjasama dengan sejumlah hotel di Jakarta.
Ada sedikitnya ada 37 hotel yang dimintai kerjasamanya untuk dijadikan tempat.
Isolasi mandiri bagi pasien COVID-19 tanpa gejala.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Mardika Utama.